Mila, gimana? Gak diangkat juga, Kak. Atau sekarang Papa benar-benar udah benci ya.
Sama Mila. Padahal kan Mila mau ngomongin soal rencana kita.
Kak. Rencana apa? Karena saya yakin Om itu senasib sama saya.
Bisa bilang kalau kamu dan saya senasib? Karena saya adalah ayah biologis.
Dari Kava. Anaknya Kamila. Fadil berusaha memisahkan saya dengan Kamila.
Dan Dokter Effendi berusaha memisahkan Om dengan Kamila.
Dan itulah alasannya, Om.
Saya ingin membantu meringankan orang yang bebannya sama kayak saya.
Kamu jangan mengada-ada sama saya.
Dan kamu jangan menghina Fadil.
Karena di mata saya,
Fadil adalah pria yang baik.
Tapi saya tuh ngomong jujur, Om.
Om tuh belum tahu aja Fadil tuh orangnya sebenarnya kayak gimana.
Buktikan sama saya kalau kamu benar-benar ayah biologisnya Kava.
Ayo jawab, kenapa diam?
Memang sekarang saya nggak punya bukti apa-apa, Om.
Terserah Om percaya apa.
Tapi emang itu kenyataannya.
Sekali lagi saya terima kasih.
Karena kamu sudah berniat membantu saya.
Saya tidak butuh bantuan dari kamu.
Karena saya udah cukup mengerti.
Maksud kamu membantu saya adalah dengan niat yang tidak baik.
Niat Edo itu baik untuk membantu Papi.
Niat dia yang nggak baik.
Saya tuh tulus membantu Om.
Karena di mata saya,
Kamu adalah seorang pembual.
Saya nggak mau terima ginjal dari orang macam kamu.
Papi tahu apa yang harus Papi lakukan.
Lebih baik papi menderita penyakit ini.
Daripada papi menerima ginjal dari laki-laki macam ini.
Kamu juga salah, Edo. Gua? Gua salah apa?
Edo, ya jelaslah kamu salah.
Kamu ngomong sama papi kalau kamu adalah ayah kandung Kava.
Tapi kamu nggak punya bukti, ya jelaslah papi aku marah sama kamu.
Ya sekarang jadinya kayak gini kan.
Niat baik kamu malah disalahartikan sama papi.
Ya udahlah, mendingan sekarang kamu pulang.
Dan sebelumnya aku terima kasih banget dengan niat tulus kamu untuk membantu papi aku.
Gue gak mau.
Gue datang ke sini bukan untuk pulang.
Gue datang ke sini untuk ikut tes ginjal ini.
Untuk bisa mendapatkan kepercayaan bokap lo.
Mila, kamu masih mikirin soal berita papa kamu itu ya?
Entah kenapa, Kak. Kamila sekarang jadi makin merasa bersalah.
Kak Fadil, Kamila.
Mau ikut tes ginjal lagi, Kak.
Kamu mau ikut tes ginjal itu lagi?
Karena Mila pengen tahu apa benar.
Kamila itu bukan anaknya papa.
Karena kan Alena pernah bilang satu-satunya cara.
Biar Kamila tahu kalau Kamila itu punya hubungan keluarga sama papa itu.
Ya dengan cara cek ginjal, Kak.
Kalau memang ternyata ginjal Mila itu cocok,
Berarti Mila memang benar-benar anaknya Papa.
Mila, udah Mila. Jangan sebut-sebut tes ginjal itu lagi.
Masih ada cara untuk mengungkapkan kebenaran ini.
Cara yang pernah kamu pakai.
Kamu dan Pak Haris ikut tes DNA aja, Mila.
Untuk mengetahui kebenarannya.
Iya Mila, seperti kamu dan aku waktu itu.
Hasilnya lebih akurat kan?
Iya, Kak, benar.
Makasih ya, Kak Fadil.
Kamu tenang aja.
Mama gak akan marah kok.
Apa maksudnya Edo berkata tentang Kamila seperti itu?
sampai dia telpon aku
Pasti dari Kamila.
Pak Haris, sekarang udah jelas kan?
Kalau Kamila itu bukan anak kandung Pak Haris.
Tetapi Kamila itu adalah anaknya Dokter Effendi.
Karena dialah
Suami Ibu Farah yang syah.
Berarti dia adalah ayah dari Kamila.
Urusan Pak Haris.
Dengan Kamila sudah selesai.
Pak Haris dan keluarga Pak Haris berhenti.
Meminta donor ginjal Kamila.
Nggak diangkat, Kak.
Atau jangan-jangan papa memang gak mau.
Angkat telepon dari Mila lagi, Kak.
Udah, kamu coba telepon lagi ya.
Saya nggak mau berbicara sama kamu.
Kemarin saya sudah terlanjur berkata bahwa
Janji tidak akan mengganggu kamu lagi.
Saya harus melakukan itu.
Saya nggak mau.
Kamu dibenci keluarga Fadil terus-menerus.
Karena terus membela saya.
Kamu sudah baik sama saya.
Kamu selalu membantu saya.
Biarkan saya berusaha sendiri.
Sampai saya bisa membuktikan kalau kamu itu benar-benar anak saya.
Gak diangkat juga, Kak.
Atau sekarang papa benar-benar udah benci ya, Kak, sama Mila?
akhirnya ini cluster miliknya